Kedatangan ini untuk memastikan temuan tim pencari sejak Senin lalu.
Pihak National Transportation Safety Board atau NTSB Amerika Serikat dan Boeing.
Rencananya akan membantu KNKT melakukan investigasi.
Mereka ikut meninjau lokasi penempatan barang-barang temuan milik korban.
Terkait bantuan investigasi oleh Boeing, menurut Ketua KNKT Suryanto Cahyono,
Investigasi kecelakaan tetap ditangani KNKT Indonesia.
Nantinya akan ada pertukaran data serta informasi yang dibutuhkan.
Untuk proses investigasi penyebab jatuhnya pesawat.
Itu mereka wajib membantu ke sini. Jadi mereka dalam hal
Ini membantu untuk KNKT.
Melakukan investigasi.
Semua data yang dari pabrikan nanti.
NTSB kita bisa meminta data apa pun yang kita minta.
Berkaitan dengan
Pesawat itu. Investigasinya termasuk soal alasan kerusakan pesawat atau apa? Ya, termasuk itu semua. Itu, Pak. Iya. Berapa orang, Pak, yang diterima? Ada 6.
Orang. Ada 16 orang dari Amerika semua. Iya. Iya. Oh, enggak, dua, harus dua. Ini yang ditemukan black box apa ya, Pak, kalau yang ini, Pak? Belum tahu, Mbak.
Nah, itu tanggung jawabnya kami Indonesia. Dia hanya meng-assist KNKT.
Ada rekomendasi khusus?
Dari mereka, Pak? Oh, enggak.
Nanti belum. Kita tahu persoalannya dulu baru nanti ada.
Dan kini kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Ferdi Ilyas.
Di Posko Basarnas di Tanjung Priok, Jakarta.
Ferdi, bagaimana kondisi terkini dari posko Basarnas di Tanjung Priok?
Frida, kalau Anda bertanya kondisi terkini di posko terpadu di JICT 2 Tanjung Priok ini.
Saya bisa gambarkan sedikit.
Di belakang saya ini sejumlah pihak memang sepertinya sedang bersiap-siap menunggu kedatangan tim pencari.
Yang memang disampaikan sebelumnya bahwa tim tersebut sudah menemukan sejumlah temuan-temuan objek-objek.
Yang cukup penting dalam pencarian di hari keempat ini.
Saya bisa sebutkan di antaranya beberapa dari Basarnas tentu saja ada di sini.
Ada juga dari Kementerian Perhubungan, ada juga dari KNKT, dan juga ada dari sejumlah pihak.
Lion Air yang berada di lokasi ini.
Dan kita tahu bahwa ini memang upaya untuk kemudian mereka menunggu kedatangan dari tim pencari.
Yang saat ini memang sudah di perjalanan karena sebelumnya yang tadi kita juga sudah dengarkan bersama informasinya.
Bahwa tim pencari yang berada di titik lokasi pencarian ini sudah menemukan sejumlah objek-objek penting.
Materi pesawat terbang, jenazah korban, ataupun juga dugaan black box.
Yang saat ini sudah berada di sejumlah kapal yang berjalan atau menuju ke dermaga JICT 2 ini.
Tapi kemudian kita memang belum bisa memastikan apa kemudian temuan-temuan tersebut secara spesifik.
Kalau kita melihat kesiapan memang sudah dilakukan.
Dermaga yang ada di sebelah kanan saya ini juga kita bisa gambarkan bahwa sudah kosong begitu.
Tadinya memang banyak kapal-kapal besar yang ditempatkan di sini.
Namun setelah itu ini di clearkan begitu hanya untuk menunggu kedatangan kapal-kapal tersebut.
Begitupun juga dengan temuan-temuan barang yang ada di lapangan yang berada di sebelah dermaga ini.
Juga kita bisa gambarkan bahwa sekarang kondisinya sudah dikelompokkan begitu.
Ada kelompok kelompok yang memang hanya ditempati oleh barang-barang material pesawat.
Ada kelompok-kelompok barang yang dimiliki oleh korban atau penumpang.
Dan juga ada material-material lain yang juga dikelompokkan di tempat-tempat tertentu yang bersebelahan tentunya.
Ini kita tidak bisa mengkonfirmasi apa tujuan dari pengelompokan barang temuan ini.
Karena tadi KNKT memang datang ke sini bersama sejumlah pihak dari Boeing dan juga dari NTSB.
Yang tadi langsung juga turun ke lapangan dan melihat secara langsung dan mengelompokkan barang-barang tersebut.
Yang terkonfirmasi adalah hanya memang untuk membantu KNKT sebagai otoritas yang berwenang.
Untuk melakukan investigasi secara mendalam.
Untuk kemudian mereka nanti.
Melakukan pertukaran data, pertukaran informasi yang dibutuhkan saat proses investigasi ini berlangsung.
Dan kita akan tunggu seperti apa kemudian proses dari investigasi ini berlangsung dari KNKT.
Karena memang masih cukup panjang waktu yang diperlukan.
Karena ada kemungkinan kemungkinan lain dan juga hal hal yang dirasa kita cukup.
Harus diteliti lebih mendalam.
Nah, kalau yang Anda saksikan saat ini memang adalah salah satu pihak.
Dari Lion Air yang saya konfirmasi, ini kita lihat di depan saya dengan rompi yang dikenakan.
Ini dari Lion Group dan juga beberapa orang dari Boeing begitu.
Dan KNKT juga sedang menuruni sebuah rubber boat.
Ini kita tidak tahu ini pihak-pihak ini mau berangkat ke mana.
Mungkin ini adalah upaya untuk memastikan temuan-temuan yang tadi ditemukan oleh tim pencari ini.
Bisa dipastikan betul apakah temuan-temuan tersebut seperti yang disampaikan oleh sejumlah pemberitaan.
Yang saat ini beredar. Apakah itu memang dugaan black box atau badan pesawat?
Atau memang juga jenazah atau korban, ini kita perlu memastikan lebih lanjut.
Ke mana kemudian pihak-pihak terkait ini akan berangkat begitu.
Karena ini memang masih persiapan, kita akan tunggu nanti apa kemudian.
Hasil dari keberangkatan mereka dari dermaga JICT 2 ini.
Untuk nanti bisa memberikan informasi yang lebih akurat.
Untuk terkait dengan kecelakaan kapal terbang atau pesawat Lion Air PK-LQP JT610 ini.
Ya, Ferdi, pihak Boeing sendiri dan juga tadi pihak Lion Air sudah dari jam berapa berada di sana?
Untuk melakukan penyidikan atau penyelidikan.

Apakah yang sudah berhasil ditemukan oleh mereka hingga sore ini?
Sebelum tadi mereka naik ke atas kapal.
Saya coba untuk mengkonfirmasi. Selamat sore, Pak.
Ini mau ke mana, Pak?
Ini mau ke sana, Pak, mau ke Mau ke lokasi.
Mau ke lokasi tempat penemuan itu? Ya.
Ada informasi apa Pak yang terbaru Pak?
Nanti Pak, dari sana Pak nanti diberitakan.
Tapi ini dari mana saja, Pak?
Ini dari tim yang dari ketua KNKT, dua dengan timnya tiga orang nih Pak, dengan kapten-kapten kapal.
Dari perwakilan.
dari perwakilan lain
Ini untuk memastikan temuan yang tadi disampaikan begitu ya Pak.
Nanti beritanya dari SAR ya.
Baik, terima kasih Pak Hermanta.
Ya, tadi saya sudah mengkonfirmasi Frida bahwa kemudian memang seperti yang saya sampaikan sebelumnya.
Bahwa tim terkait ini yang sudah berangkat ini akan menuju ke lokasi tempat temuan objek tersebut.
Kita akan tunggu.
Otoritas berwenang akan menyampaikan apa yang kemudian ditemukan secara spesifik.
Apakah benar dugaan dugaan tadi?
Kita akan tunggu konfirmasi lebih lanjut.
Dan kalau tadi Anda bertanya.
Bagaimana kemudian dan dari jam berapa pihak-pihak ini datang.
Sebenarnya kalau dari NTSB dan juga pihak Boeing dan juga KNKT tadi datang sekitar pukul 11.
Mereka berkoordinasi dengan tim terpadu yang ada di posko terpadu ini.
Dan kemudian mereka melakukan pengecekan barang-barang temuan dan juga mengelompokkan barang-barang tersebut.
Ada proses-proses teknis tadi yang dilakukan oleh mereka.
Sebelum kemudian mereka juga meninggalkan lokasi ini untuk berkoordinasi lebih lanjut dengan KNKT.
Tadi Ketua KNKT menyampaikan bahwa otoritas yang berwenang untuk melakukan proses investigasi ini secara menyeluruh adalah KNKT Indonesia.
KNKT Indonesia memiliki laboratorium yang cukup canggih untuk mendeteksi ataupun juga untuk membaca data-data dari black box tersebut.
Dan kemudian untuk NTSB dan juga Boeing ini hanya untuk mendampingi atau mensupervisi begitu.
Apa yang dilakukan oleh KNKT Indonesia untuk menginvestigasi kecelakaan Boeing.

Ferdi Ilyas melaporkan langsung dari Tanjung Priok, Jakarta Utara.
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali usai jeda berikut ini.